Terima kasih Anda kembali bersama kami di Kompas Malam.
Saudara, tenaga ahli utama KSP Johannes Joko menyebut.
Presiden Joko Widodo dan Ketua Umum PDIP memiliki ikatan batin yang kuat.
Sehingga pertemuan keduanya diharapkan bisa segera terrealisasi.
Menurut Yohanes, Presiden Jokowi tidak kehilangan momen bersilaturahmi.
Dengan Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri.
Meski Hari Raya Idul Fitri telah terlewati.
Presiden Joko Widodo dan Ketua Umum PDIP Megawati memiliki ikatan yang kuat.
Layaknya ibu dan anak.
Waktu dan semangat kebatinan antara keduanya akan mempertemukan Megawati dan Jokowi.
Waktu dan semangat kebatinan beliau berdua itu yang akan mempertemukan.
Jadi semangat kebatinan antara Pak Presiden Jokowi dan Bu Megawati.
Hubungan antara keduanya yang melampaui hubungan organisasi.
Itu akan ditentukan oleh waktu.
Dan waktu yang akan mencairkan mereka.
Yang mencairkan kalau banyak yang mengatakan sedang ada kebekuan hubungan.
Tapi kami yakin kok bahwa yang akan mencairkan adalah.
Bapak Presiden Jokowi dan Bu Megawati.
Tentang bagaimana mengelola Indonesia ke depan begitu.
Inilah kesamaan-kesamaan inilah yang pasti akan mempertemukan beliau berdua.
Pengamat politik Adi Prayitno menyebut
Pertemuan antara Presiden Jokowi dan Ketua Umum Megawati Soekarnoputri.
Hal ini dikarenakan ada luka yang cukup mendalam.
Pada Megawati yang ditinggalkan akibat efek perbedaan politik 2024.
Pertemuan antara Jokowi dan Megawati ini sangat sulit ya untuk dipertemukan satu sama yang lain.
Saya kira memang titik kulminasinya itu terkait dengan sikap politik yang berbeda.
Antara Jokowi dan Megawati sebagai ketua umum PDIP.
Melihat tanda tanda alam sampai detik ini.
Saya termasuk yang cukup tidak yakin bahwa pertemuan ini bisa terrealisasi.
Jadi luka mendalam yang ditinggalkan efek perbedaan politik di 2024.
Itu sangat sulit untuk dihilangkan dan cukup membekas memang di Mbak Megawati Soekarno Putri ya.
PDI Perjuangan menilai Jokowi sudah kehilangan momen untuk rekonsiliasi dengan Megawati.
Ketidakhadiran Jokowi untuk bersilaturahmi ke rumah Megawati di hari pertama Lebaran.
Dinilai kian memperparah hubungan kedua tokoh itu.
Di dalam konteks rekonsiliasi itu sebenarnya ada momentum yang kemarin sudah terlewatkan.
Di mana Pak Jokowi juga saya kira tahu persis bahwa di hari pertama Lebaran.
Ibu Mega selalu membuka open house secara terbatas.
Open house secara terbatas itu maksudnya adalah Ibu Mega punya tradisi di lebaran hari pertama.
Membuka pintu rumahnya dan memberikan kesempatan orang orang, tokoh tokoh masyarakat yang akan datang berlebaran untuk saling maaf memaafkan.
Meskipun tidak membuat pengumuman secara resmi.